Beasiswa Putri dicabut dari kampus.
Beasiswa usus goreng dicabut.
Berani sekali anak itu datang ke sini.
Buat belain cewek asongan.
Karena ada hubungannya sama dicabutnya beasiswa Putri.
Kalau emang bener semua ini karena Om Raymond.
Usus goreng pasti sedih banget sekarang.
Lo mau ke mana, Put?
Udah jangan ikutin gue.
Gak mau lah.
Putri, Put, kamu kenapa sayang Putri?
Put, kamu gak apa-apa kan, Put?
Badan kamu sakit kok kamu nangis, Put?
Sebetulnya ada masalah apa ya?
Kenapa Putri sampai nangis?
Ada permasalahan kampus yang Bu Nawang perlu tahu.
Masalah apa, Pak Regar?
Bete banget Putri, Bu.
Karena mendapatkan nilai C untuk mata kuliah filsafat komunikasi.
Ya, mungkin karena my future daughter biasa dapat nilai bagus.
Jadi kali ini dia bete banget sampai nangis kayak begini, Bu.
Naik turunnya prestasi kamu di kampus, itu tuh hal yang biasa, sayang.
Jadi kamu gak perlu sesedih ini.
Aku udah bikin ibu kecewa.
Ibu gak kecewa kok.
Tapi ibu harap ini memotivasi kamu untuk bisa terus berjuang, belajar lebih keras lagi, lebih tekun lagi.
Supaya nilai kamu otomatis juga membaik.
Dan kamu bisa selesaiin kuliah dengan baik, sayang.
Dengan dicabutnya beasiswa gue gak yakin bisa lanjutin kuliah di sini sampai lulus.
Kamu kenapa diem aja?
Ibu kok bisa ada di sini?
Ibu kan tadi udah WhatsApp kamu.
Ibu bilang mau ke kampus, mau jemput kamu biar kita pulang sama-sama kan?
Aku nggak lihat HP, Bu, maaf ya.
Makasih ya, Pak Regar.
Kamu tuh mirip banget sama almarhum ayah kamu.
Kamu tahu nggak? Ayah kamu tuh orangnya perfeksionis banget.
Jadi dalam hal apa pun, dia itu mau hasilnya yang terbaik.
Dan kalau bisa nggak ada cacatnya.
Jadi dia akan berjuang keras untuk apa pun, untuk hasil yang maksimal.
Jadi ibu yakin, Put.
Kamu bisa memperbaiki nilai kamu.
Asal kamu mau kerja keras dan mau tekun.
ibu yakin put
dan mau tekun sayang
Ibu nggak tahu permasalahan aku yang sebenarnya.
Aku merasa bersalah udah bohongin ibu.
Tapi aku juga gak sampai hati, Bu.
Kalau aku harus ngomong jujur ke ibu dan bikin ibu kecewa.
Ada yang mau kamu omongin ke ibu.
Aku akan buat ibu bangga sama aku.
Dari dulu kamu itu udah bikin ibu bangga, sayang.
Gak usah berisik.
Gue mau balik kenapa?
Salah satu urusan kamu adalah nemenin Mel di sini.
Jangan ke mana-mana.
Saya mau balik, Om.
Saya mau ketemu papa saya.
Saya yakin Papa juga setuju kalau kamu nemenin Mel di sini.
Apa nggak cukup, Om?
Dari kemarin saya udah nemenin Mel.
Masih belum cukup.
3 kali 24 jam.
Apa yang kamu lakukan ke Mel?
Kamu bikin buta.
bisa aja sembur hidup
Bisa aja seumur hidup.
bisa aja sembur hidup
Saat ini, gue gak mungkin nanya ke Om Raymond soal beasiswa Putri yang dicabut.
Kok anginnya kenceng ya?
Ini kita lagi di luar, Non.
Makanya anginnya kenceng.
Kok Om Jojo ngajak aku keluar sih?
Kan aku mau dinner sama pangeran.
Kamu denger kan? Mel ngajakin dinner.
Mel, gue boleh kan balik?
Lagian lo juga udah capek kan nemenin gue dari rumah sakit.
Lagian kasihan pangeran kalau sakit cuma gara-gara nemenin aku terus.
My sweetie, gak nyangka kecelakaan itu bikin Mel jauh lebih bijaksana.
Pokoknya aku gak rela kalau pangeran sampai nyakitin dan kecewain Mel.
Makasih juga ya.
Oh ya, sebelum lo ke kampus, lo ke sini dulu ya.
Ya udah. Tapi sekarang lo istirahat ya.
Gue balik dulu.
Lo juga ya?
Hei, kenapa pangeran kamu suruh pulang?
Gak apa-apa kok, Dad.
Lagian, Daddy jangan terlalu keras lah sama pangeran.
Kan dia udah nemenin aku terus di rumah sakit.
Iya, tapi kan Daddy gak mau kamu kecewa.
Gak apa-apa lah, Dad.
Lagian pangeran juga gak mungkin ninggalin aku kok.
Dengan kondisi aku yang kayak gini.